Menpora Dito Ariotedjo memastikan bonus bagi para atlet SEA Games 2023 cair Senin 22 Mei mendatang.
Menpora mengatakan Presiden Joko Widodo akan membagikan langsung bonus kepada para atlet peraih medali di Istana Negara pada Senin pekan depan.
Hal ini disampaikan oleh Dito Jumat sore di kantornya.
Dito menjelaskan skema pembagian bonus bagi atlet peraih medali akan mengacu pada SEA Games sebelumnya.
Namun soal rincian nominal bonus yang akan diterima para atlet baru akan disampaikan bersamaan dengan momen pemberian bonus oleh Presiden Joko Widodo.
Menpora juga mendorong masing-masing federasi yang menaungi cabang olahraga yang juara dalam SEA Games ikut mengucurkan bonus bagi para atletnya.
Melalui Kementerian Keuangan, pemerintah menganggarkan pemberian bonus bagi atlet peraih medali SEA Games 2023 sebesar 275 miliar rupiah. Juga diarahkan melalui serangan lewat.
Saat ini untuk bonus kita masih mengatur.
Dengan apa yang sudah kita lakukan pada saat SEA Games sebelumnya.
Tapi pada Senin besok ketika saya menghadap Bapak Presiden, saya akan membicarakan potensi-potensi lainnya.
Dan untuk bonus-bonus di luar lain, kita mendorong para federasi juga memberikan bonus masing.